GL biasanya tebar pesona ke sejumlah mahasiswa baru.
Gel memang beberapa kali menjadi panitia ospek Universitas Airlangga.
Dari sanalah GL mendekati, kemudian mengintimidasi para mahasiswa baru incarannya.
Relasi kuasa, yakni sebagai kakak tingkat dan panitia ospek.
Membuat para korban takut melawan.
Waktu itu tahun 2017, waktu ospek universitas.
Di situ dia nge-follow Instagram saya, lalu saya follow back.
Akhirnya saya tahu kalau dia ternyata panitia ospek universitas itu.
Lalu waktu ketika ada penugasan, saya kan tanya ke dia.
Mas, tugas ini seperti apa ya sistematikanya?
Mereka pada nggak tahu, akhirnya saya langsung tanya ke dia karena dia yang panitia yang lebih tahu.
Terus dia ngasih tahu dan dia bilang.
Dek, ada yang mau aku bicarain.
Ternyata bukan aku yang ngira-ngira, ternyata dia beneran mesum gitu.
Dalam waktu bersamaan, GL bisa saja mengincar lebih dari satu mahasiswa baru.
GL melancarkan berbagai modus.
Mulai dari mengajak makan, menonton bioskop,
Sampai membahas soal tugas perkuliahan.
Menurut para penyintas, GL selalu memaksa dan disertai ancaman.
Sampai ia nekat mendatangi kos-kosan para penyintas.
Akhirnya nggak, akhirnya mal, pas selesai setelah nonton bioskop tuh.
Dia ngajak aku buat ke kosannya dia buat yang bondage-bondage itu.
Tapi kan aku bilang takut.
Terus karena akhirnya dia bilang.
Kamu jijik ya sama aku. Nah itu pas itu.
Ketika merasa korban sudah dalam kendalinya.
G langsung meminta mereka untuk mengikuti kemauannya.
Termasuk membungkus para korban dengan kain jarit.
Tak lupa, Gel menyelipkan bahasan tentang
Hubungan seksual dengan kekerasan atau BDSM.
Pelecehan seksual juga dilakukan secara fisik.
Seorang penyintas mengaku Gel mengajaknya menonton bioskop.
Kemudian memegang bagian pribadi tubuhnya.
Begitu penyintas melawan, GL mengancam akan menyebarkan orientasi seksual para korban.
Terus saya tangannya dia langsung saya lempar.
Lempar ke dia.
Terus di situ saya benar-benar shock.
Cuma bisa minta tolong ke grup kelas doang.
Akhirnya dia ngancem-ngancem gitu.
Kayak Unair tuh sebenarnya kejam kalau masalah beginian.
Maksudnya masalah tentang cowok sama cowok gitu.
Terus ya udah saya dengerin aja.
Biar kukira masalahnya itu mau selesai kan.
Pelecehan seksual yang dialami para penyintas.
Meninggalkan trauma dan rasa malu.
Namun, tidak semua penyintas diam.
Beberapa di antara mereka berani berdebat, bahkan melaporkan ke kampus.
Pada saat itu kan ibu saya ngelaporin ke BEM.
Nah, dia dikeluarin dari Tower Garuda 6.
Dikeluarkan dari kohort Garuda 6.
Dia update story di IG-nya tuh playing victim, Mas.
Jadi kayak dia punya teman circle yang membela dia, teman perempuan-perempuan.
Kayak gitu, Mas.
Waktu itu saya nggak nge-screenshot sih, tapi.
Tapi itu beneran terjadi.
Jadi selalu setiap dia kena kasus, dia pasti selalu playing victim.
Kami berusaha menghubungi ponsel GL, namun nomor tersebut sudah tidak aktif.
Dalam siaran persnya, pihak Universitas Airlangga sudah membuat hotline aduan untuk para korban.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.